Empat pelaku pencurian kendaraan bermotor ditangkap unit Reskrim Polsek Pesanggrahan, Jakarta Selatan.
Satu dari empat pelaku tersangka ditembak di bagian betis karena melawan saat ditangkap.
Pengungkapan komplotan pencurian kendaraan bermotor ini berawal dari penangkapan seorang pelaku di Jalan Ciledug Raya. Salah kamu sendiri. Bukannya malah mencuri ya.
Dari keterangan pelaku, inilah petugas akhirnya menangkap tiga anggota komplotan lainnya yang bersembunyi di sebuah rumah kos di kawasan Jembatan Gantung Cengkareng, Jakarta Barat.
Seorang pelaku harus ditembak di bagian betis akibat melawan saat akan ditangkap.
Petugas juga menyita sejumlah barang bukti, di antaranya telepon genggam, sepeda motor, hasil kejahatan mereka.
Kalau yang satu ini inisial ES ternyata sudah residivis berulang kali melaksanakan di wilayah Jakarta Selatan.
Ada 4 yang kami amankan, inisial R, E, A, dan E.
Yang kita amankan dan melawan, kami ambil tindakan tegas terukur, yaitu inisial E.